Gubernur Papua Lukas Enembe telah resmi ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan korupsi oleh KPK.
Lukas NMB diduga menerima gratifikasi atau suap terkait dengan proses perizinan pembangunan infrastruktur dan proses pengadaan barang dan jasa.
Menanggapi hal tersebut, Menko Polhukam Mahfud MD mengatakan,
Penetapan Lukas NMB sebagai tersangka sudah sesuai dengan temuan dan fakta hukum dan tidak ada rekayasa politik dalam kasus ini.
Mahfud juga mengingatkan jangan ada pihak-pihak tertentu yang memanfaatkan situasi ini.
Ini kan soal penegakan hukum, gitu. Tapi
baik pemerintah tidak boleh mempolitisasi hukum pakta itu tidak boleh mempolitisasi hukum
Partai politik tidak boleh mempolitisasi hukum, massa juga tidak boleh. Hukum adalah hukum.
Itu yang sedang kita lakukan di Papua.
Hal senada juga dilontarkan oleh Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Ia membantah tudingan ikut campur dalam penetapan tersangka Gubernur Papua Lukas NMB.
Ia menyebut penetapan Lukas sebagai tersangka dalam kasus dugaan korupsi oleh KPK. Sistem perbankan. Sistem perbankan itu kami
Semata-mata karena adanya laporan hasil penelusuran rekening dari PPATK.
Bahwa itu murni dari temuan sistem perbankan.
Sistem perbankan itu kami udah ngecek juga ke PPATK.
Yaitu adanya di dalam rekening yang bersangkutan atau putranya juga.
Adanya uang yang tidak sesuai dengan profil.
Dan ini tentu akan mengalert sistem perbankan, dilaporkan pasti ke PPATK.
Dan PPATK melakukan pendalaman.
Dari pendalaman itu yang cukup lama mereka lakukan.
Mereka kemudian menyerahkannya kepada KPK ketika melihat ada dugaan tindak pidana di situ.
Jadi nggak ada hubungan sama sekali dengan urusan Kemendagri.
Kemendagri hanya berusaha untuk menjaga agar situasi politik dan pemerintahannya itu menjadi lebih landai. Itu.
Sebelumnya, PPATK menemukan aliran dana
Tidak wajar dalam kasus korupsi Lukas NMB.
Dalam laporan tersebut, ratusan miliar rupiah terdeteksi dalam 12 hasil analisis.
Yang juga telah disampaikan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.